Informasi pertama kita awali dari PN Jakarta Selatan. Dalam persidangan, Ibunda Rosti Simanjuntak meluapkan emosinya.
Dan menilai Kuat Maruf punya peran besar dalam kasus pembunuhan anaknya.
Rosti pun meminta pada hakim untuk memberikan keadilan dalam kasus ini.
Mohon kepada Pak Hakim dan Pak Jaksa, berikan kami keadilan yang seadil-adilnya.
Hanya itulah harapan kami, karena kami percaya Pak Hakim adalah wali Tuhan buat kami, orang yang lemah.
Karena satu pun di antara rumah Ferdy Sambo itu tidak mempunyai hati nurani.
Tidak satu pun di antara mereka, mereka selalu berskenario, skenario.
Kebohongan demi kebohongan.
Jadi kepada penasehat hukum Kuat Ma'ruf, saya juga memohon Bapak, Bapak sebagai penasehat hukum.
Tolong diselidiki ini Kuat Ma'ruf ini sebenarnya.
Maukah berkata jujur, jangan hanya berkata maaf.
Jangan hanya berkata maaf, kalau maaf di bibir gampang.
1000 kali di atas 1000 sekali bisa disebutkan dalam setiap menit.
Tapi buktikan kata maafmu itu terlebih di hadapan.
Tuhan, kalau anakku yang kalian inginkan kematiannya itu sudah berakhir.
Sudah puaskah kalian dengan kematian anakku itu?
Bersama-sama kalian berkelompokan.
Jadi ada apa di dalamnya ini yang tersembunyi?
Kejahatan apa yang tersembunyi itu?
Bisa meluapkan bagaimana hancurnya hatiku.
Di sinilah saya bisa berketemu dengan si Kuat Ma'ruf.
Yang begitu besar perannya bersama Bu Putri.
Membangun, membunuh anakku ya almarhum Yosua.